Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Juga nggak gangguin aku lagi.
Kak, kita mau pergi ke mana lagi, Kak?
Aku sebenarnya juga nggak tahu harus bawa Bagus ke mana.
Kalau kamu lepas pelukannya.
Terus ibu itu sedih terus.
Maka ibu beruang itu akan meninggal.
Kamu ingat ibu yang di rumah sakit?
Dia sakit karena anaknya meninggal.
Kamu mau gak jadi pengganti anaknya?
Kalau kamu mau, ibu itu bakalan sembuh.
Kalau ibu itu sembuh.
Kita akan jadi keluarga bahagia.
Kamu mau beli makanan apa pun dibeliin.
Kamu mau mainan apa pun, kita beliin buat kamu.
Kamu akan hidup bahagia.
Kamu mau kayak gitu?
Aku mau punya ibu, Om.
Aku gak pernah punya ibu.
Kita.
Makanya nurut sama Om.
Pasti kamu pengen kan?
Kamu dipeluk sama ibu.
Disuapin kalau lagi makan.
Terus kalau kamu mau bobo.
Kamu dibacain dongeng.
Itu enak banget kayak gitu.
Pasti kamu mau kan?
Kalau kamu emang mau.
Itu kesehatannya sekarang sudah makin baik.
Buat pertolongannya. Sama-sama.
Ini semua juga.

Sendiri juga tidak menyangka hal ini bisa terjadi.
kalau begitu saya tinggal dulu
Ya, terima kasih, Dok.
Aku ada kabar gembira nih buat kamu.
Apa? Jadi Murti udah siuman?
Jadi Murti udah gak koma lagi, Kak?
Dia jangan sedih lagi.
Karena ibunya udah baik-baik aja.
Yaudah Kak, makasih infonya.
Kamu udah denger sendiri kan tadi?
Ibu kamu udah baik-baik aja.
Udah gak sakit lagi.
Jadi kalau kamu nekat pergi lagi cari ibu kamu,
Mama gak akan maafin kamu.
Mama udah gak peduli lagi.
Terserah, silahkan aja kalau kamu mau tinggal di jalanan sama ibu kamu itu.
Iya, Ma. Aku janji aku gak akan pergi lagi.
Ya udah, sekarang kamu masuk kamar ya.
Tapi aku gak yakin dia bakal nepatin janjinya.
Kayaknya aku pindah rumah aja deh.
Biar Murti juga nggak gangguin aku lagi.
Kak, kita mau pergi ke mana lagi, Kak?
Aku sebenarnya juga nggak tahu harus bawa Bagus ke mana.
Kak Selly jangan nangis.
Bagus sudah nggak takut lagi kok.
Tadi Kak Lale datang mau jemput Bagus.
Aku
Kalian?
Tante, aku ke sini pengen minta uang buat Bagus.
Tante, Bagus sakit.
Dan dia butuh uang buat berobat.
Aduh, giliran minta bantuan aja datang.
Kak, ini kan tante yang
Yang bawa aku ketemu om polisi.
Ya kan tante baik, Kak.
Iya, Kak, Om Polisi.
Udah, udah.
Kalian ada apa sih?
Aku butuh uang buat adik aku, Tante.
Adik aku sakit, Tante, tolong.
Sejujurnya aku udah males banget dia sama nih anak.
Aku kan butuh kapten buat deketin Mas Gavin.
Tante mau kan bantu aku?
Kasian adik aku, Tante.
Ya udah minta tolong sama orang lain aja, kenapa sih?
Pasti mereka juga kasihan lihat kondisi adik kamu.
Aku nggak mau kalau Bagus harus di jalanan.
Kasian dia.
Tante.
tante aku mau
tante aku mau
Bagus.
Aku.
tante aku mau
tante aku mau
Lagi mau minta tolong sama siapa?

Kalau gitu tante akan bantu.
Kamu harus nurutin semua omongan tante.
Apa itu, Tante?
apa itu tante
Kamu nggak boleh ikut campur kalau kapten ketemu sama om polisi.
Dan kamu gak usah khawatir.
Tante gak akan kasih kapten untuk om polisi.
Iya, Tante.
Yang penting Bagus sembuh.
yang penting bagus sembuh
Kita ketemu.
yang penting bagus sembuh

mau mau tante
Mau, Tante.
Kalau kamu ketemu sama om polisi.
Kamu gak boleh bicara soal Kak Sally.